Di tiap bencana alam yang melanda sudut negeri.
Bantuan logistik menjadi hal yang penting dan ditunggu-tunggu.
Untuk menyalurkan bantuan, pesawat angkut berat C-130 Hercules adalah jawabannya.
Pesawat ini selalu siaga setiap hari untuk menerbangkan apa pun yang dibutuhkan korban bencana.
Mulai dari bahan makanan, logistik, hingga personel.
Pesawat C-130 Hercules mampu mengangkut berbagai macam barang hingga seberat 19 ton.
Serta mengangkut hampir 100 penumpang.
Jarak jangkau terbangnya pun mencapai 3.800 km dengan kecepatan lebih dari 500 km per jam.
Tak heran jika pesawat ini menjadi andalan banyak negara untuk berbagai macam operasi.
Demikian pentingnya pesawat Hercules untuk operasi perang serta operasi selain perang.
Sehingga kesiapan pesawat harus selalu dijaga.
Jadi kesiapan operasi ini yang setiap hari kita pertahankan.
Pesawat setelah kembali harus kita siapkan.
Jadi memang Skarundara 31 ini terkenal dengan quick response.
Jadi pesawat kembali jam berapapun kami siapkan personil untuk melaksanakan maintenance.
Di TNI AU, pesawat Hercules berada di 3 skuadron.
Yaitu Skuadron 31 Halim Perdana Kusuma, Skuadron 32 Lanut Abdurrahman Saleh Malang,
Serta Skuadron 33 Lanut Hasanuddin Makassar.
Total jumlah Hercules yang dimiliki TNI AU mencapai 30 unit.
Namun kesiapannya tidak sebanyak itu.
Kesiapan itu memang pertama tergantung dari anggaran.
Kedua, pandemi COVID-19 sangat-sangat mempengaruhi kesiapan pesawat, Pak.
Karena produksi spare part di negara asalnya turun drastis.
Pengiriman jadi masalah.
Ada barang pada saat puncak-puncaknya tidak ada pengiriman.
Jadi.
Itu mempengaruhi kesiapan pesawat kita.
Sebagian Hercules yang dimiliki TNI AU juga sudah berusia sangat tua.
Untuk modernisasi, TNI AU membeli 5 unit Hercules tipe J yang terbaru.
Rencananya, Hercules anyar ini akan tiba di tanah air pada akhir 2022.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.